Jika tindakan aborsi dilakukan dengan cara teknik pemijatan.
Seperti yang biasa dilakukan oleh dukun-dukun kampung.
Sampai suatu hari.
Ita mencintai seorang laki-laki yang bernama Pak Sabto.
Pak Sabto adalah laki-laki yang sudah beristri.
Jelas itu suatu kendala untuk Ita.
Sebagai gadis yang baik.
Ita tidak ingin kalau hubungannya dengan Pak Sabto dapat menghancurkan rumah tangganya.
Ita terlanjur mencintai.
Sampai-sampai Ita merelakan keperawanannya.
Dan dia lebih memilih menggugurkan kandungannya daripada meminta pertanggungjawaban dari Pak Sabto.
Sepulang dari menggugurkan kandungannya, Ita demam.
Lalu dia meninggal.
Saya menyaksikan sendiri kematian Ita.
Pada saat dia sedang merenggang nyawanya.
Perutnya itu membesar seperti balon.
Sampai seberapa lama?
Kemudian Ita menjerit kesakitan.
Dan perutnya mengempes.
Lalu Ita menikah.
Udah ya.
Sabar ya.
Usus Ita membengkak lalu pecah.
Sama seperti Sophie.
Mengalami pembengkakan usus.
Jika tindakan aborsi dilakukan dengan cara teknik pemijatan.
Seperti yang biasa dilakukan.
Oleh dukun-dukun kampung.
Tadi ada orang bicara sama aku.
Tapi terus nggak ada.
Tuh kan, aku bilang juga apa?
Di sini tuh ada makhluk halusnya.
Dia mengganggumu, Bert.
Tapi dia ngasih tahu sama aku kalau.
Kalau apa?
Gak sih kepikir sama aku sebelumnya?
Dia bilang kalau.
Itu semua bisa terjadi.
Pembekakan di usus, lalu pecah itu segala macam.
Karena melalui proses pengguguran janin.
Lewat dukun-dukun yang ada di kampung.
Lalu kaitannya dengan rumah berhantu apa?
aku akan segera menghubungi kondok ini
Halo.
Rumah kediaman Pak Danu.
Enggak, saya dari majalah Kriminal.
Iya, bisa bicara dengan Pak Danunya?
Ya udah kalau begitu. Terima kasih.
Masih nggak bisa dihubungin, Mbak?
Sepertinya mereka masih trauma dengan keadaan.
Kematian Ibu Wiwit itu.
Lalu Rosa gimana?
Besok aku ada janji untuk ketemu sama mereka di kampus.
jangan lupa lho
Selama di Jakarta.
Rosa memang kos tinggal dekat sini.
Tidak ada yang aneh.
Makanya ketika dia memberitahu akan
Berpetualang ke rumah hantu itu.
Saya juga agak sedikit kaget.
Maksudmu rumah ini? Benar, tepat sekali.
Ini rumah hantunya.
Lalu dengan siapa Rosa pergi ke rumah berantu itu?
Dan Doni lah yang membujuk Rosa untuk pergi ke rumah itu.
Saya juga sudah membujuk Rosa agar tidak pergi ke rumah hantu itu.
Tapi dia tetap nekat juga.
Padahal dia adalah mahasiswi terpintar di kampus ini.
Lalu bagaimana kami bisa menemui Doni?
Karena setelah pergi ke rumah hantu itu,
Dan disusul dengan kematian Rosa 2 minggu lalu.
Doni merasa frustasi.
Dia memilih untuk pulang ke kampung halamannya.
Daripada melanjutkan kuliahnya.
Kalau saya boleh tahu,
Di mana alamat kampungnya?
Percuma kalian ke sana.
Karena ketika pulang kampung, Doni mengalami kecelakaan.
Bis yang ditumpanginya masuk jurang.
Dia satu-satunya korban yang tewas.
dia juga mengalami kecelakaan
dia juga mengalami kecelakaan
Rosa dan Doni melakukan hubungan seksual di rumah berhantu itu.
Seperti juga Sofi dan Gilang.
Bisa.
Jadi seperti itu.
Tapi bagaimana dengan

untuk pergi bersama pacarnya ke rumah berhantu
Dia nggak punya waktu.
Untuk pergi bersama pacarnya itu ke rumah berhantu.
Itu bisa kita tanyakan sama Hesti.
Ini adalah rumah yang dipilih.

Untuk menyendiri pada saat dia tahu.
Bahwa dirinya sedang hamil.
Um.
Kenapa memilih rumah ini?
Ita hanya mengatakan.
Bahwa dia harus pergi ke rumah itu.
Berdasarkan mimpi yang dia alaminya.
Hmm? Maaf. Ya.
Rumah ini bukan hanya berhantu.
Tapi juga mengandung kutukan.
Dia tewas gantung diri.
Kita akan mengalami nasib yang sama dengan mereka dong, Mas.

Tapi menurut saya sepertinya tidak.
Kenapa kamu bisa punya pendapat seperti
Itu.
Hampir semua pasangan yang masuk ke dalam rumah ini.
Pasti mereka melakukan hubungan seksual.
Tidak tahu kenapa.
Tapi kita kan tidak.
Pulang ya.
tidak ada apa apa
Sampai jumpa.